Rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua dimulai sejak pukul 10 pagi tadi. Menurut
Kadiv Humas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo, ada 78 rekonstruksi terkait kasus ini. Dan berikut
Fakta rekonstruksi yang dihimpun oleh CNN Indonesia. Kita akan lihat bersama. Ini kemudian.
Menjadi lokasi rekonstruksi yang dibagi di dua lokasi, namun menceritakan tiga tempat begitu.
Nah, dua ini digelar di tempat kejadian perkara, yaitu pertama adalah di rumah pribadi Ferdy Sambo.
Yaitu di Saguling. Ini kemudian menjadi salah satu kunci karena kemudian rekonstruksi dilakukan.
Termasuk dengan adegan yang terjadi di Magelang ini pada tanggal 4 dan juga tanggal 7. Ini yang
Kemudian disebut-sebut sebagai akar dari masalah pembunuhan Brigadir Yosua. Yang kemudian kedua.
Adalah lokasi rumah dinas di Komplek Polri Duren 3. Ini kemudian.
Menjadi lokasi penting mengingat ini kemudian menjadi lokasi pembunuhan yang dilakukan oleh
Verdi Sambo dan juga sejumlah ajudannya kepada Brigadir Yosua. Kita akan lihat berikutnya.
Ini kemudian fakta rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua seperti yang kami sebutkan.
Tadi ada 78 adegan di tiga tempat, di antaranya adalah 16 di rumah pribadi di Magelang, terus.
Kemudian 35 adegan di Rumah Saguling, Jakarta Selatan, yang kemudian kedua.
Adegan ini yaitu 16 dan 35 dilakukan di rumah pribadi. Kemudian terakhir 27 adegan dilakukan.
Di rumah dinas Komplek Polri Duren 3. Kita lihat berikutnya, ketiga adalah tersangka.
Memakai baju tahanan dan juga diborgol, paling tidak kita lihat dari 5 tersangka yang ada.
Dan kemudian dihadirkan Irjen Polisi Verdi Sambo ini menggunakan.
Tersangka utama Verdi Sambo.
Nah, kalau kita lihat dari penggunaan baju tahanan termasuk dengan borgol.
Ini empat tersangka yaitu Irjen Verdi Sambo, kemudian ada Kuat Ma'ruf,
Kemudian Ricky Rizal dan juga Barada Eliezer yang menggunakan dua simbol dari tahanan.
Namun kemudian satu tersangka lainnya yaitu Putri Candrawati ini tidak menggunakan dua simbol tersebut.
Namun menggunakan baju putih yang kalau kita lihat dalam reka adegan ini.
Memeragakan adegan tiduran begitu di rumah Saguling yang menjadi rumah pribadi dari kedua tersangka ini.
Kemudian fakta berikutnya kita lihat lembaga ikut melakukan rekonstruksi.
Pertama adalah Kompolnas, Komnas HAM, LPSK, Jaksa Penuntut Umum.
Dan juga tim pengacara tersangka menyaksikan langsung rekonstruksi di dua tempat yang menceritakan tiga lokasi kejadian.
Berikutnya, rekonstruksi tidak diikuti oleh pengacara Brigadir Yosua.
Ini salah satu yang termasuk bahasan juga sejak tadi dimulai pada pukul 10.
Yaitu polisi melarang pengacara Brigadir Yosua untuk menyaksikan proses rekonstruksi di rumah Irjen Polisi Verdi Sambo.
Karena dianggap yang mengikuti proses rekonstruksi adalah mereka yang terkait.
Mereka yang mengetahui bagaimana kejadian, yaitu dari pihak tentunya tersangka.
Dari kepolisian dan juga tadi disebutkan ada kemudian LPSK, Komnas HAM.
Dan sejumlah lembaga pengawas.
Lainnya begitu.
Oke, itu tadi yang bisa kami rangkumkan untuk Anda.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.